Mungkin ini masih dianggap pengingkaran terhadap kampanye atau ikrar kampanye damai.
Kali ini adalah kampanye hitam yang juga bengis dan berbahaya.
Apakah virus kampanye hitam memang sudah mulai mengudara?
Begitu peluit kampanye itu ditiupkan atau dimulai, siapa pelaku dan bagaimana?
Kita semua, Anda, saya, pemerintah mengantisipasinya.
Kami akan membahasnya bersama Bapak Antonius Malau, Deputi Direktur Pengendalian Konten Internet Kementerian Kominfo.
Terima kasih Pak Anton sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian ada Mas Saidiman Ahmad, peneliti politik dan kebijakan publik dari Saiful Mujani Research and Consulting.
Terima kasih Mas Saidiman. Saya yakin beliau nggak pernah menganjurkan untuk pakai kampanye hitam dalam memenangkan calonnya ya pasti ya.
Kemudian ada Mas Ferry Juliantono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra dan juga tim pemenangan dari Prabowo Sandiaga Uno.
Terima kasih Mas Ferry sudah datang.
Kita membahas entry pointnya pasti yang terjadi pada calon wakil presiden Sandiaga Uno terkait dengan.
Ini Anda anggap kampanye hitam atau memang apa, bagaimana tim Prabowo Sandi mengidentifikasi serangan terbaru ini?
Saya tadi kebetulan dengan Pak Sandiaga Uno juga.
Jadi beliau berpesan supaya kita pendukung tim partai koalisi juga tidak usah merasa kemudian cepat dibawa perasaan, emosi dan lain sebagainya.
Baper malah ya.
Jangan baper bahasanya.
Jadi memang yang pertama tadi yang sampai.
Oleh Pak Sandiaga Uno sebagai orang beragama, sebagai Muslim.
Beliau menyatakan bahwa fitnah kepada dirinya itu mudah mudahan bisa mengurangi dosanya.
Beliau mengatakan bahwa mudah-mudahan itu bisa menjadi saya menjadi lebih ringan karena dosa menjadi kurang karena fitnah-fitnah tersebut.
Yang kedua, bahwa beliau menyatakan Pak Sandiaga Uno pernah menjadi jurubicara resmi ketika pemilihan presiden 2004.
Sebagai jurubicara Pak Prabowo dan Pak Hatta Rajasa.
Kemudian pada saat pemilihan gubernur di DKI, beliau juga menjadi calon wakil gubernur dan sekarang menjadi calon wakil presiden.
Artinya memang Pak Sandiaga Uno sudah menjadi tokoh publik yang kemudian menjadi bagian dari resiko perjuangan sebagai seorang tokoh publik.
Ya soal seperti ini.
Jadi memang fitnah, kemudian apa namanya cerita tidak benar.
Pasti akan mengiringi, ya semakin tinggi akan semakin kencang anginnya.
Pada saat kampanye damai kemarin kita sudah sama-sama berkomitmen untuk tidak menggunakan mempolitisasi isu suku, agama, ras dan antar golongan.
Kemudian kita juga berkomitmen untuk tidak menggunakan money politik dan hoax.
Seberapa terganggu sih Mas?
Nah itu sebenarnya sekarang kalau ini kategorinya hoax atau fitnah menjadi bagian dari tanggung jawab pemerintah.
Untuk sama-sama ini menjadi komitmen kita untuk kemudian ya menelusuri Pak Anton.
Kemudian menjaga supaya suasananya juga.
Kalau ini fitnah, hoax, ya tugas terutama dari.
Seberapa terganggu Mas Ferry?
Enggak, ya kita udah biasa.
Udah biasa ya? Biasa.
Pesannya aja jangan baper tadi ya.
Jadi ya pokoknya kita mendukung pemerintah untuk kemudian sama-sama supaya penegakan tentang tadi komitmen terhadap politisasi SARA, kemudian money politik dan hoax ini menjadi tegak ditegakkan.
Oke, ini pesannya Mas Ferry tadi, Pak Anton.
Kita kata Mas Ferry, saya nggak boleh baper katanya, kata Mas Ferry, kita semua pendukung Prabowo Sandi, Anda ya maksudnya.
Itu nggak boleh baper, tapi kan pemerintah harus menelusuri.
Identifikasi terakhir dari Kominfo gimana, Pak Anton?
Ya, terima kasih.
Kami begitu mendapat laporan itu kami langsung bertindak.
Kami melakukan sesuai dengan kapasitas kami dalam rangka ini untuk melakukan pemblokiran terhadap informasi-informasi yang dilaporkan itu.
Kami telah melakukan tindakan.
Itu tindakannya masih itu sudah diblokir atau dicari, ditelusuri siapa?
Tentunya kan ada prosedurnya.
Kabarnya saya dengar kabar beberapa waktu yang lalu masih bisa diakses gitu Pak.
Ini masih bisa diakses.
Begitu kami menerima laporan, kami akan cek dulu kebenaran.
Lalu kalau ini ada mengandung kebenaran dari apalagi dilaporkan oleh instansi yang berwenang seperti Bawaslu dalam hal ini dan KPU.
Kami akan melakukan tindakan untuk memblokirnya.
Memang tidak mungkin tidak bisa sebersih seperti yang diharapkan masyarakat.
Tetapi untuk yang.
Para ISP yang besar-besar itu umumnya sudah.
Tapi orang-orang yang mencoba bermain jahat, bengis dengan kampanye hitam itu pasti bisa ketahuan nggak sih, Pak?
Atau memang gampang sekali menghilangkan jejaknya gitu, Pak?
Saya pikir ada gium itu yang tindak pidana itu kan pasti meninggalkan bekas.
Apalagi di dunia internet saya pikir bisa ditelusuri.
Ada masalah menemukan orangnya.
Ada juga orangnya udah ketahuan tapi tidak berani ditindak.
Contoh kasus kemarin waktu Asia Sentinel itu kan terbongkar.
Bagaimana seorang Liz Newman, editor dari Asia Sentinel yang kemudian menyatakan bahwa Pak SBY segala macam itu ternyata mengajukan permohonan maaf.
Dan kemudian setelah ditelusuri oleh tim dari Partai Demokrat, ternyata persidangan yang dimuat itu ternyata tidak ada nomor gugatan.
Anda bagian dari kampanye hitam tadi.
Menurut saya iya.
Dan itu sebenarnya kan tahu orangnya.
Karena kemudian memiliki kedekatan dengan pemilik media di Indonesia.
Newman itu ya bisa jadi.
Kita terus kemudian pemerintah atau siapa pun nggak berani atau pihak aparat kepolisian kemudian menyampaikan.
Sebelum saya tanya ke peneliti politik, pemerintah sendiri sudah mencium nggak sih aroma ini kan baru satu yang terasa yang begitu menohok mata kita.
Kan mungkin pemerintah mencium aroma ini akan ada replikasi, duplikasi terus-terusan nggak sih Pak kampanye hitam dalam beberapa waktu ke depan ini?
Mungkin kami di Kominfo bukan bertugas untuk yang hal demikian.
Ya, kami kan sudah ada kerjasama dengan Bawaslu KPU.
Jadi dalam rangka untuk menegakkan demokrasi yang demokrasi atau pemilu yang berdaulat lah, bersih.
Kita ikut mendukung dalam rangka sesuai dengan kewenangan dan tugas kami.
Kita juga harus dukung.
Kita harus dukung semua, tapi kita mau tanya peneliti politik ini sebenarnya Mas Saidiman, Anda melihatnya panorama ini menjadi hal yang biasa saja.
Nggak dalam kompetisi politik yang begitu bebas dan melibatkan banyak sekali orang seperti sekarang?
Tapi dijawabnya lebih asik usai jeda.
kami akan segera kembali
Saya mau tanya ke peneliti politik.
Mas Saidiman, Anda lihat ini kasusnya Sandi ini hanya satu dan kemudian akan stop saja atau ini satu dari yang akan kita temui selama masa kampanye sekian bulan ke depan ini?
Saya kira pertama-tama mungkin kita perlu membedakan ya antara black campaign.
Sama negative campaign.
Saya kira untuk kampanye negatif masih dalam taraf tertentu bisa diterima, bahkan bisa diterima.
Misalnya gimana tuh kampanye negatif?
Kampanye negatif itu adalah.
Mas Ferry mengkritik Jokowi.
Ya, mengkritik Jokowi, mencari kesalahannya, kemudian melakukan kritik terhadap itu.
Jadi mengungkapkan apa yang negatif dari lawan.
Saya kira itu penting justru.
Tapi black campaign itu adalah beda.
Kalau negatif campaign itu hal yang negatif diungkapkan tapi ada dasarnya.
Sementara yang kampanye hitam itu tidak ada dasarnya atau itu hanya sekedar.
Prasangka, fitnah dan seterusnya.
Dan menurut saya ini terjadi mulai dari tahun 2014 sebetulnya.
Sebelumnya tidak terlalu seperti ini.
Dan sekarang mestinya sih setelah melewati pemilu 2014 dan kemudian sejumlah pilkada, terutama pilkada DKI.
Mestinya sih ini trennya semakin menurun.
Apalagi misalnya kita dihadapkan, publik dihadapkan pada pilihan-pilihan yang relatif jelas sebetulnya.
Kita bisa membedakan antara Jokowi dan Pak Prabowo secara lebih clear.
Antara Pak Ma'ruf Amin dengan Pak Sandiaga Uno secara lebih clear.
Sehingga biasanya kampanye hitam ataupun kampanye sara itu muncul ketika publik dihadapkan pada pilihan yang susah.
Ini sekarang clear ya? Ini lebih relatif.
Mestinya masing-masing kandidat punya bisa menjual ya keunggulannya masing-masing.
Karena cukup berbeda.
Ini kan Anda lihat, Anda bilang tadi katanya sejak sekian pemilu yang lalu tetap ada dan sekarang juga kita temukan masih ada.
Dan kemungkinan juga masih akan terus ada juga Mas Ferry.
Jadi harus hati-hati juga.
Apa keuntungan atau insentif politiknya?
Apa insentif yang paling terasa?
Apakah hanya pure politik saja menyerang lawan?
Atau ada motif motif di belakang lain, misalnya ada bisnis juga mungkin atau ada hal lain gitu.
Dari penelitian Anda gimana?
Mungkin saja itu.
Saya kira itu juga bentuk dari kadang-kadang ini juga tidak dilakukan oleh tim kampanye khusus kadang-kadang ya.
Tapi publik kan terlibat secara luas di dalam peristiwa politik ini.
Inisiatif inisiatif independen dari simpatisan atau orang orang yang simpati pada kandidat tertentu mungkin juga terjadi itu.
Tetapi apa namanya, lagi-lagi saya ingin mengatakan bahwa ya, saya percaya bahwa publik kita akan semakin cerdas dan tidak akan termakan oleh isu-isu semacam itu.
Karena akses pada berita yang kredibel itu semakin luas terbuka.
Jadi menurut Anda ini tidak akan punya dampak yang signifikan gitu ya?
Kalau merujuk pada tahun 2014 sebetulnya punya dampak.
Kampanye hitam itu punya dampak.
Ya macam-macam kampanye, misalnya ada obor rakyat, kemudian dua-duanya gitu lah menerima serangan kampanye hitam.
Dan dalam penelitian kita itu punya.

Karena dua-duanya dilakukan oleh dua belah pihak.
Tapi tentu dengan proporsi yang berbeda ya masing-masing rugi sebetulnya.
Dan saya kira pada akhirnya ini tidak membawa ke mana-mana.
Tidak akan membawa ke mana-mana.
Tapi Kominfo pasti akan sibuk nih, Pak Anton akan sibuk dalam beberapa waktu ke depan.
Sudah sampai sejauh ini indikasi indikasinya sudah ada laporan laporan seperti apa sih Pak Anton?
Terkait dengan politik kontestasi pemilihan ya.
Yang ini baru ini yang masuk.
Baru ini saja, tidak ada yang lain-lain.
Oke, yang bisa dikualifikasikan menjadi kejahatan cyber.
Berhubungan dengan pemilu, politik, kontestasi pilpres ini, konten-konten seperti apa, Pak Anton?
Ya, di dalam peraturan perundangan memang diatur bahwa larangan-larangan itu kan ada di dalam Undang-Undang ITE, Informasi Transaksi Elektronik itu ada.
Misalnya konten pornografi, konten perjudian, fitnah, perbuatan itu yang dilarang dan seterusnya itu ada dibuat di situ.
Dan konten-konten yang melanggar hukum.
Itu ada kewenangan pemerintah untuk melakukan pemblokiran itu. Dan itu.
Undang-undang. Sudah pernah.
Sudah selalu dilakukan.
Kita lakukan itu.
Belajar dari pemilu ke pemilu, Pak Anton.
Ini kan juga penting juga bagaimana kita men-challenge pemerintah dalam menangani ini kalau kasusnya ada terus tidak menimbulkan efek jera yang cukup baik.
Bahkan tadi kata produser saya di atas, mungkin dia juga sambil cek cek gitu.
Ternyata masih ada, Mas Ferry.
Gimana belajar dari timing pemilu ke pemilu yang lain?
Gimana Kominfo terus
Mengupgrade kemampuannya untuk bisa.
Kan penjahat kadang-kadang jauh lebih jago dibanding polisinya gitu kan Mas Ferry ya.
Gimana supaya nggak kalah sama para penjahat gitu?
Memang nanti kami ini sepertinya jadi tukang cuci piring aja kan.
Menyelesaikan, diajukan blokir-blokir gitu aja.
Saya pikir perlu ada suatu upaya menyeluruh di bangsa ini untuk pendidikan politik yang sehat gitu. Kita juga.
Literasi penting juga tuh ya.
Kita juga nggak boleh kemudian.
Terjebak untuk apa namanya membahas ini terlalu banyak.
Karena itu juga mendistorsi persoalan persoalan penting yang sebenarnya sedang kita ingin kemukakan.
misalnya soal ekonomi
Dalam soal visi misi, program.
Karena kan misalnya soal isu ekonomi yang sekarang oleh pasangan Pak Prabowo Subianto dan Pak Sandiaga Uno sedang ingin dijadikan.
tapi mengatasi black campaign kan jadi konsep kita bersama
Penyediaan lapangan pekerjaan, soal penyediaan harga-harga yang terjangkau.
Itu nggak boleh terdistorsi dengan soal-soal yang seperti ini.
Ini perlu ya ketenangan, kemudian kedewasaan untuk menyikapi seperti ini yang tadi disampaikan oleh Pak Sandi.
Udah, pokoknya relax aja, santai.
Pokoknya tugas dari teman-teman dari Kemeninfo.
Kemudian ya kita dukung.
untuk para politisi gimana sih
Konsentrasi tetap.
Peran politisi gimana?
Ini kan jujur saja.
Kami sih sebenarnya juga nggak mau membahas ini.
Tapi ini penting untuk publik karena kita capek menghadapi hal hal yang aduh.
Dan takutnya banyak yang percaya dan banyak yang menduplikasi ini terus-terusan gitu.
Politisi gimana sih melihat apa namanya faktor? Nggak bisa.
Tadi sampaikan bahwa sejak 2014 pada saat Pilpres.
2014. Itu menurut saya sebenarnya fenomena munculnya kampanye hitam.
Itu muncul beriringan bersamaan dengan mulai maraknya penggunaan sosial media.
Kampanye.
Yang dilakukan baik oleh partai, boleh oleh kandidat, ataupun oleh masyarakat.
Nah, yang menjadi problem itu kan sekarang ketika misalkan elitnya kita semua kemudian berusaha untuk memberi teladan yang baik.
Tetapi kemudian ada di level masyarakat yang menggunakan sosial media yang masih belum kemudian apa namanya mampu menggunakan sosial media dalam.
Soal soal yang lebih konstruktif, lebih positif, lebih.
Tadi kalau negatif campaign kan kita juga nggak apa-apa biasa.
Tapi juga jangan kalau kita negatif campaign bilang pertumbuhan ekonomi ini harga-harga naik, itu yang berkuasa juga nganggep itu kayak kampanye hitam.
Jadi penguasa pun juga harus diedukasi nih.
Jadi ini masih kelihatannya masih belum bisa bedain antara negatif campaign sama.
Diperlakukannya sama gitu ya.
Jadi kadang-kadang gitu, padahal kita tadi harus secara jelas membedakan antara negatif campaign yang kemudian kita negatif campaign mengkritisi pemerintah negatif campaign.
Itu masih dalam koridor yang diperbolehkan. Tapi Anda
Yang tidak diperbolehkan kampanye.
Mas Ferry, tapi dari indera penciuman Anda, prediksi Anda sebagai politisi yang kenyang pengalaman, ini akan terus terjadi nggak?
Kita bicara kampanye hitam ya. Hal-hal seperti obor rakyat akan ada lagi, misalnya skandal-skandal yang tidak bermutu seperti ini ada lagi.
Saya rasa sih masyarakat ya.
Sekarang juga sudah mulai belajar, mulai meningkat menjadi apa namanya masyarakat yang sadar terhadap isi konten mana yang hoax, mana yang bukan gitu.
Jadi masyarakat punya self mechanism untuk bisa menilai.
Sudah lebih bagus ya. Seperti itu.
Ya, dan apalagi misalkan contoh seperti apa yang ada di kasus Pak Sandiaga Uno, ini kan udah jelas ini fitnah.
Jadi masyarakat juga udah nggak menanggapi itu.
Mas Saidiman, biasanya dalam hal-hal seperti ini kan kita sepakat bersama ini merusak demokrasi, merusak pemilu yang bersih, yang berkualitas.
Siapa sih yang paling berdosa akan hal-hal gini? Pemerintah kah, Bawaslu kah, penyelenggara pemilu kah, elit kah, atau kita yang memakai gadget atau media massa misalnya?
Siapa yang paling punya dosa sebenarnya?
Saya kira ini persoalan secara keseluruhan.
Dosa berjamaah jadi.
Di sana ada, saya kira juga ada kontribusi terutama dari pelaku-pelaku politiknya itu sendiri, yaitu partai politik, aktivis-aktivis politik yang mungkin tidak cukup sabar misalnya untuk mengemukakan comparative advantage mereka, apa namanya, keunggulan-keunggulan mereka kepada publik.
Sehingga ini ngambil jalan pintas.
Dan itu kita temukan di mana-mana sebetulnya.
Karena memang kualitas dari aktor-aktor politik kita ini mungkin juga belum.
Se ideal yang kita bayangkan, itu juga perlu kita sadari sejak awal gitu.
Jadi supply dari aktor-aktor politik ini bermasalah sejak awal gitu.
Rekrutmen kader dan sebagainya.
Akhirnya yang muncul adalah model model kampanye semacam itu.
Kalau di pusat itu terjadi, apalagi misalnya di daerah-daerah yang.
Yang kedua, saya kira memang walaupun publik kita semakin cerdas, tetapi ada ruang-ruang tertentu di mana sebetulnya masih gelap begitu.
Masih bisa dimasuki oleh kampanye kampanye semacam ini.
Dan itu berpotensi akan terjadi lagi menurut Anda, Mas?
Iya, punya potensi dari sana.
Walaupun ya dari hari ke hari kan kita harus bandingkan dengan sebelumnya.
Ya, publik semakin cerdas, politik kita semakin baik sebetulnya.
Sehingga menurut saya ke depan hal-hal semacam ini akan menjadi.
Nah, itu yang membuat itu hilang adalah menjadi disinsentif bagi para pelaku.
Atau politisi-politisi yang mencoba memakai kampanye hitam untuk keuntungan elektoralnya.
Bagaimana kita mengedukasi semua pihak sehingga ini nanti ke depannya kalau Mas Ferry bermain kampanye hitam.
Maka Mas Ferry lah yang akan rugi sendiri secara elektoral dan secara image.
Kita akan bahas itu, Mas Ferry, usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Tapi sebelum kita bicara mengenai literasi, bagaimana memberikan disinsentif bagi para pelaku-pelaku kejahatan kampanye hitam ini.
Supaya mereka rugi sendiri ke depannya.
Pak Anton, pemerintah sendiri menanganinya cukup cepat gitu.
Kalau misalnya masyarakat, apa yang harus dilakukan masyarakat jika menerima ini?
Apa yang harus dilakukan para politisi seperti Mas Ferry ketika menerima serangan serangan seperti ini?
Dan bagaimana pemerintah dengan cepat mengatasinya.
Lagi kan kalau bahasa di cyber cyber seperti ini kan patah satu tumbuh seribu gitu kan, bisa-bisa Pak Anton.
Ya, tadi sudah kami jelaskan sebetulnya pada dasarnya kami menerima aduan dari mana pun terkait dengan apalagi sekarang untuk kontestasi pemilu ini.
Tetapi kembali lagi kalau kami terima dari masyarakat, kami akan cross check kembali ke yang berwenang dalam hari ini Bawaslu dan KPU.
Mereka yang menyelidiki ini benar nggak untuk apa misalnya konten-konten yang melanggar di.
mereka yang akan menyelidiki ini benar gak untuk apa misalnya konten konten yang melanggar di sepakar

mereka yang akan menyelidiki ini benar gak untuk apa misalnya konten konten yang melanggar di sepakar
Ini mengajarkan. Saya mau nambahin. Ya, boleh, boleh, boleh. Tadi kan sampaikan Mas Dirman itu.
Ya, pelaku politik, partai.
ashley memang prosesnya juga batas
Instrumen kekuasaan terlibat. Jadi ada beberapa contoh yang belakangan ini kan sebenarnya soal ini pendapat masyarakat tentang apa pilar demokrasi salah satunya media.
Itu juga bisa menjadi alat untuk menyebarkan berita tidak benar, hoaks, dan fitnah. Kemudian juga penggunaan institusi-institusi, baik aparat penegak maupun misalkan badan intelijen negara.
Yang menurut saya instrumen instrumen tersebut memiliki kapasitas untuk bisa terlibat dalam soal soal yang seperti ini.
Contoh bahwa kemarin terjadi ketika ada seseorang berhasil membongkar bahwa terjadi rekayasa chatting antara Pak Habib Rizik dengan saudari siapa gitu. Nah.
Pelaku yang berhasil membongkar ini ya ditusuk di tengah jalan. Kita sampai hari ini tidak tahu.
Siapa pelakunya dan kemudian bagaimana pemerintah sebenarnya yang harus bersikap.
Negara nggak serius menurut Anda?
Bukan nggak serius, bisa jadi terlibat.
Waduh, serius sekali nih.
Badan Intelijen Negara BIN daerah di Riau terlibat ketika terlibat dalam menggagalkan misalkan kegiatan 2019 ganti presiden. Justru negara memproduksi kampanye hitam menurut Anda?
Menurut pengamat kan pemerintah juga bisa.
Menurut saya ini juga harus menjadi catatan masyarakat bisa nilai.
Bisa nilai sekarang, udah punya kedewasaan, ngerti.
Jadi ini penting sebab kalau tidak pihak yang berkuasa memahami ini, itu kita nanti akhirnya chaos gitu.
Karena kita nggak punya harapan media menjadi pilar demokrasi.
Sekarang kecil harapan karena memang kemudian ikut terlibat.
Aparat juga institusi loh.
Ini institusi, saya nggak bicara tentang personal.
Tapi institusi misalkan kepolisian, misalkan Badan Intelijen Negara itu punya kapasitas itu.
Dan ada contoh yang bisa kita jelaskan bahwa ada kegiatan.
Baik, saya mau tanya Mas Saidiman.
Kalau yang terjadi Mas Ferry kan tidak hanya kasus ini yang kemudian yang ada di depan mata.
Tapi juga ada beberapa kasus lain misalnya yang terakhir kita lihat ada Asia Sentinel misalnya.
Atau ada video potong bebek angsa misalnya.
boleh kita lihat
Boleh kita dengarkan lagi?
Apakah sudah ada videonya?
Boleh kita dengarkan sebelum nanti saya mau tanya ke para panelis di sini.
Apakah sudah bisa?
Nah, itu ada.
Potong bebek angsa, masak di kuali.
Gagal urus bangsa, maksa dua kali.
Fitnah HTI, fitnah.
PI, ternyata mereka lah yang
FPI, fitnah FPI, ternyata mereka yang
Bebe angsa masak di kuali. Baik.
Mas Saidiman, ini termasuk bentuk kampanye hitam atau negatif campaign?
Jadi masyarakat bisa tahu nih kelaminnya nih.
Mana yang kampanye hitam, mana yang negatif campaign.
Nggak terlalu banyak kerjaan lah gitu.
Dapat laporan-laporan dari masyarakat.
Saya kira isu-isu soal kebangkitan PKI.
Isu soal misalnya tenaga kerja.
Dari China yang 10 juta dan seterusnya.
Saya kira itu bagian dari kampanye hitam.
Karena itu tidak ada dasar faktualnya.
Itu hanya berasal dari praduga-praduga.
Dan menurut saya ini justru jauh lebih berbahaya sebetulnya.
Terutama yang aspek yang soal PKI itu menuduh.
Lawan politik sebagai bagian dari organisasi terlarang.
Jadi ini bentuk kampanye hitam menurut Anda?
Menurut saya iya.
Menurut saya iya.
Dan itu harus mestinya sih dihindari.
Karena itu bukan hanya berbahaya.
Mengungkapkan sesuatu yang tidak ada faktanya.
Tetapi juga berbahaya karena ini bisa menyulut kebencian.
Kita tahu bahwa masyarakat Indonesia sangat benci.
Terhadap Partai Komunis Indonesia.
Siapa itu yang menyebarkan gitu?
Politisi atau masyarakat atau bagaimana?
Itu harus di. Nah,
Saya juga itu masuk poin saya yang kedua.
Tapi menyebarkan orang menuduh tidak Pancasila.
Itu juga menurut saya kampanye hitam.
Ya bisa jadi.
Dan yang sering bicara itu partai-partai yang mendukung pemerintah.
Bahkan pemerintah juga bicara tentang itu.
Tiba-tiba nuduh-nuduh kita.
Nggak Pancasila, nggak NKRI. Itu juga.
Itu kampanye hitam juga, Mas Ferry ya?
Kalau tidak ada argumen.
Kalau misalnya argumen argumentasi seperti ini.
Dianggap menjadi kampanye hitam dalam pemilu.
Ini kan pasti akan memenuhi.
Bagaimana ini bisa jadi disinsentif sih bagi politisi-politisi?
Baik pemerintah atau partai pendukung pemerintah.
Mendapatkan disinsentif yang sama.
Memang aspek penegakan hukum harus jalan.
Siapa pun yang melakukan itu.
Memang tidak hanya sekedar situsnya diblokir.
Atau postingannya dicabut.
Tetapi juga harus dicari.
Siapa yang melakukan itu.
Dan kemudian ya masuk dalam proses hukum.
Jerai penjeraan itu ya?
Penjeraan kepada pelaku.
Dan juga itu bisa dipertontonkan ke publik.
Bahwa ini adalah persoalan hukum memang.
Ini bukan main-main ini.
Itu penting literasi media untuk masyarakat.
Ada nggak sih?
Program pemerintah untuk para politisi seperti Mas Ferry ini.
Penting juga supaya mereka tahu.
Harus menyebarkan informasi.
Video yang mana juga.
Kan ini juga disebarkan oleh Wakil Ketua DPR Fadlizon gitu misalnya.
Kami di Kominfo ada program-program literasi.
Tapi tidak secara spesifik kepada politisi.
Mungkin harus diprogramkan juga.
Politisi harus dapat literasi juga Mas Ferry ya.
Karena pemerintah harus berdiri di.
literasinya seperti apa
yang paling penting dan paling utama harus dilakukan oleh kisah
ada lagi yang mau dikatakan
Yang paling penting.
kita harus lebih beradab
Harus dilakukan oleh semua elemen?
Yang terlibat dalam kontestasi politik seperti ini.
Supaya ya kita lebih beradab lah dalam pemilu gitu.
Yang kami telah lakukan tentunya.
Kita meliterasi masyarakat bagaimana cara.
Bagaimana cerdas bermedia sosial.
Bagaimana menggunakan media sosial untuk kepentingan kepentingan yang produktif.
Yang untuk membangun kreativitas lah.
Seperti sekarang kan.
Banyak kita lihat di Indonesia sudah para para kreatif.
Mengembangkan startup digital seperti itu.
Terakhir Mas Ferry, gimana kemudian menekan kalau memang tadi dikatakan hal-hal yang tadi kita bicarakan itu bagian dari kampanye hitam, video yang disebarkan oleh kolega Anda misalnya itu.
Tapi kan santai.
Sandiaga Uno juga relax saja tadi.
Kemudian iya, kita menunjukkan sikap kepada Pak Jokowi, Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin sebagai kompetitor di dalam kompetisi di demokrasi.
Jadi sebenarnya isu pun kita juga bicara tentang isu ekonomi yang penyediaan lapangan pekerjaan, penyediaan harga yang terjangkau, itu maksud saya.
Jadi kalau video tadi Anda setuju merupakan bagian dari kampanye hitam yang disebarkan oleh Pak Fadli Zon?
Begini, menurut saya kan itu yang harus masuk ke ranah yang tadi literasi tadi.
Jadi jangan kemudian juga.
Akhirnya kebebasan berekspresi, menyalurkan pendapat itu juga terus kemudian terhambat, terhambat ya dengan itu tadi.
Soal ini kampanye hitam apa kampanye gitu.
Jadi akhirnya kita nggak bisa kemudian berekspresi dengan cara waktu itu ya sebelum periode.
Di pemerintahan yang sebelum-sebelumnya juga lebih inilah.
Lebih hingar-bingar lagi.
Terus santai ini kenapa?
Kemudian kok jadi kita tiba-tiba jadi aneh gini loh.
Sebenarnya literasi itu termasuk bagaimana pendidikan supaya tidak terlalu baper.
Iya, nah kan sebenarnya sudah diberi keteladanan.
Mudah-mudahan itu bisa.
Yakinlah masyarakat tanpa harus ada pengajaran yang lebih detail.
Kita diajari ini salah, ini benar.
Kita sudah punya kedewasaan itu.
Dan harus diteladani, harus dibuat contoh.
Nah, dan Anda elit-elit partai politik.
Pak Anton, pemerintah, Anda peneliti politik di mana-mana.
Surveyor juga harus juga memberikan contoh teladan.
Supaya kita semua masyarakat, saya rakyat rakyat biasa ini.
Apa namanya, tetap bisa berjalan menikmati kualitas demokrasi.
Biasanya yang pesimis mau menang itu yang biasanya.
Masuk tuh barang tuh Mas Ferry.
makasih mas beri terima kasih pak anton
Kita berharap supaya Pak Anton tidak terlalu banyak pekerjaan menerima laporan-laporan seperti ini.
Karena ini mudah-mudahan terakhir saja Pak Anton.
Mas Saidiman, terima kasih.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Seperti apa sosok wakil gubernur yang pantas menggantikan Sandiaga Uno?
Kalau kemarin para politisi yang berbicara, kali
Ini kami akan hadirkan wawancara khusus dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Siapa kira-kira pilihan dan preferensi Anies? Tetap di layar pemilu terpercaya.